Selain musim kemarau saat ini membuat banyak petani yang memilih untuk tidak menanam padi karena minimnya air.
Hal ini membuat padi lain yang masih bisa ditanam mengalami peningkatan harga jual.
Seperti bagi para petani yang berada di Kecamatan Karangmalang, Kabupaten Sragen, Jawa Tengah.
Padi yang baru berumur 65 hari dan baru berbunga sudah terjual dengan harga 15 juta rupiah per patok yang dibayar tunai.
Sejumlah petani mengaku penjualan pada saat ini memang lebih tinggi dibandingkan tahun lalu.
Menurut petani, para tengkulak sudah mulai membeli meski belum memasuki masa panen.
Hal ini dilakukan demi bisa mendapatkan gabah mengingat saat ini banyak petani yang gagal panen hingga tak menanam padi akibat kekeringan.
Harganya naik, umurnya ini baru 65 hari, tapi belum keluar malainya, ini sudah laku.
Per patok per sepertiga hektar itu 15 juta cash saat ini.
Udah laku berapa, Pak?
Saat ini 10 patok.